Pengunjuk rasa dari berbagai daerah mulai berdatangan ke ibu kota.
Mereka menjadikan Masjid Istiqlal sebagai titik temu.
Pengelola Istiqlal pun memberi izin jika pengunjuk rasa ingin bermalam.
Masjid Istiqlal akan menjadi lokasi titik temu massa pada 4 November 2016.
Seperti aksi pertama pertengahan Oktober lalu.
Masa dari sejumlah ormas Islam ini akan bergerak dari Masjid Istiqlal selepas sholat Jumat.
Rombongan dari sejumlah daerah seperti Jawa Tengah, Jawa Timur, Sumatera Selatan,
Dan daerah lainnya diperkirakan tiba di Masjid Istiqlal pada Kamis siang hingga Jumat dini hari.
Meski belum tampak rombongan massa yang tiba,
Beberapa peserta perorangan sudah tiba di Masjid Istiqlal Kamis pagi.
Saya terus terang datang sendiri bersama istri.
Rombongan mereka berangkat sendiri naik bus, karena saya tidak tahan naik bus, jadi saya naik kereta.
Hati nurani saya itu tersentuh ya.
Para muslimin yang ada di DKI Jakarta ya.
Mereka mengadakan suatu gerakan yang intinya sebetulnya sederhana.
Kita ingin memompa aparat terus terang aja ya.
Yang saya nilai saat ini kalau dalam bahasa Jawa itu kempes. Ya.
Pengelola masjid memperbolehkan peserta unjuk rasa menginap di Masjid Istiqlal dengan sejumlah syarat.
Salah satunya ialah menjaga kebersihan masjid.
Ini protap di Masjid Istiqlal memang tidak memperbolehkan jamaah untuk menginap ya.
Kecuali pada bulan Ramadan untuk itikaf.
Namun karena ini adalah saudara-saudara kita yang datang jauh dari luar kota.
Tentunya kami juga tidak bisa mengusir mereka.
Tentunya ada aturan-aturan yang mereka harus taati.
Kalau memang terpaksa menginap di Masjid Istiqlal.
Terutama khusus mengenai masalah kebersihan.
Pesan Imam Besar Masjid Istiqlal.
Segala aktivitas yang ada di Masjid Istiqlal.
Segala kegiatan itu diusahakan agar beraroma atau berbau masjid.
Tidak beraroma pengadilan atau beraroma parlemen.
Seiring bertambahnya massa, jumlah personel polisi dan TNI yang menjaga Masjid Istiqlal pun akan ditambah.
Massa diperkirakan tiba di Istiqlal mulai Kamis siang.
Mardika Utama, Jakarta.